Karena beliau menang dalam keadaan seperti ini, dan cukup dengan berjoget, cukup dengan makatan Mas Anies, Mas Anies.
Kita melihat bahwa sebetulnya rakyat yang cerdas itu kecerdasannya bukan diisi oleh pengetahuan politik.
Tetapi pengetahuan kultural bahwa pemimpin itu nggak perlu pemimpin yang pinter.
Pemimpin itu pokoknya yang cool. Joget gemoy Prabowo yang begitu mencuri.
Perhatian masyarakat di masa kampanye pemilu tidak luput dari pembahasan di sidang sengketa hasil Pilpres 2024 di Mahkamah Konstitusi. Ahli psikologi sosial.
Tiba-tiba sejarah berevolusi dari agresif menjadi kalem.
Dan yang kalem ini kemudian diikuti juga dengan seluruh proses pada pemilu yang kita lihat Pak Prabowo berjoget.
Risa menilai joget gemoy Prabowo tidak hanya mengasosiasikan dirinya dengan Jokowi.
Tetapi juga kesan nyaman yang berbeda dengan citra dirinya saat mencalonkan diri sebagai capres pada Pilpres 2014 dan 2019.
Ya, bagaimana kemudian tujuan dari pembahasan atau hal.
Dari yang disinggung dari para ahli ini mengenai joget gemoy Prabowo di sidang MK.
Kita akan bahas bersama Koordinator Komite Pemilih Indonesia, Jerry Sumampow.
Pak Jerry dengan Nitya, terima kasih sudah bergabung di Kompas Malam.
Pak Jerry, kalau kita sama-sama melihat gitu kan ya, ahli membahas perubahan perilaku ya.
Perubahan perilaku seorang Prabowo Subianto yang dianggap dari agresif menjadi kalem.
Dianggap ini berubah citra menjadi gemoy.
Menurut Anda, mengapa perubahan sikap yang spesifik terjadi pada Prabowo ini dibahas di sidang sengketa hasil pemilu?
Iya, saya kira tadi Mbak siapa namanya itu ya.
Sosiolog itu mau mengatakan bahwa sebetulnya dalam pemilu kita ini yang menonjol itu bukan gagasan lagi.
Tapi bagaimana merebut simpati pemilih.
Dengan gimmick-gimmick yang lucu gitu ya.
Yang membuat kemudian orang ingat gitu ya.
Kan salah satu keberatan dari ibu tadi yang sosiolog itu kan itu ya.
Jadi dia prihatin karena metode atau model dan pola kampanye dari pasangan Prabowo Gibran.
Dan menawarkan gagasan-gagasan yang mendalam.
Terkait dengan bagaimana masa depan Indonesia ke depan ya.
Tapi dengan merebut hati pemilih dengan metode metode yang sebetulnya tidak substansial gitu ya.
Dan itu yang kemudian lebih disukai oleh publik Indonesia kemudian ya.
Tapi konteksnya apa kalau menurut Anda, Pak Jerry?
Ini Ibu Risa sebagai psikolog.
Tentu dia akan melihat dari perubahan yang ada begitu.
Ini dipaparkan sebagai salah satu bagian dari pembuktian di gugatan sidang hasil pemilu begitu.
Iya, kan dia mengemukakan itu sebagai bagian dari upaya untuk memperlihatkan bahwa.
Perubahan karakteristik ini memang semata mata.
Untuk kepentingan mendapatkan suara.
Dan itu mungkin bagian.
Dari strategi apa?
Strategi Prabowo bersama sama dengan Pak Jokowi ya.
Sehingga memang kemudian Prabowo menampilkan diri sebagai.
Bukan berkaitan dengan apa yang selama ini digambarkan tentang Prabowo ya.
Khususnya terkait dengan latar belakangnya sebagai tentara.
Peristiwa 98 di mana Prabowo itu juga.
Yang signifikan di sana gitu ya.
Bahkan dia kena sanksi di sana gitu.
Jadi berusaha untuk mengungkit sejarah.
Mengungkit rekam jejak seorang calon presiden yang sekarang menjadi presiden terpilih begitu ya.
Dengan kaitannya kedekatannya sebagai seorang menteri yang masuk di pemerintahan Jokowi.
Karena kan kaitannya tentu adalah sengketa hasil pemilu.
Bukan lagi mengenai kepantasan begitu.
Bukan lagi mengenai sikap yang mempengaruhi apakah ada kecurangan atau tidak di pemilu.
Ya, itu yang juga saya agak.
Terus terang aja saya agak bingung dengan penjelasan itu ya.
Karena saya mencari-cari sebetulnya.
Apa kaitan langsung itu dengan
Karena ini kan menjawab pertanyaan yang disampaikan.
Dan saya kira memang itu agak sedikit lepas dari konteks sengketa hasil pemilu.
Disampaikan oleh Ibu Risa ya.
Yang disampaikan oleh Ibu Lisa itu gitu.
Saya mungkin karena keterbatasan waktu ya.
Kan waktu menjelaskannya itu hanya 10 menit dengan banyak sekali pertanyaan.
Sehingga Ibu Lisanya sendiri itu agak mungkin kebingungan untuk memformulasi jawaban itu dalam kaitan dengan sengketa hasil pemilu ya.
Jadi saya kira itu yang terjadi.
Dia menjelaskan bahwa secara sosiologis memang ada perubahan Prabowo ya.
Dari pencalonan sebagai presiden yang pertama.
Yang kedua 2019 melawan Jokowi dengan yang ketiga.
Ketika dia mencalonkan diri di pemilu 2024 ini gitu ya.
Tapi penjelasan tentang ini memang agak putus menurut saya.
Dan waktunya sudah habis ya.
Atau mungkin saya merasa ya bahwa ada penjelasan penjelasan yang masih kurang dijelaskan.
Waktu sudah habis sehingga ya penjelasan itu cukup di sana.
Kalau dengan keterbatasan waktu yang disampaikan, kemudian Anda sendiri juga menganggap ini tidak senada, tidak ada relevansinya dengan gugatan hasil pemilu.
Anda melihat ini bisa memenangkan atau membantu gugatan tim Ganjar Mahfud tidak di MK?
Ya, kalau penjelasan ini memang saya agak ragu ya.
Tapi kan ini hanya salah satu keterangan ahli ya.
Dan itu juga keterangan ahli yang menjawab pertanyaan yang disampaikan ya.
Tapi ada banyak keterangan ahli yang lain yang saya kira jauh lebih substansial untuk menggambarkan proses kecurangan yang terjadi itu gitu ya.
Nah, jadi kalau dilihat dari keterangan ini memang menurut saya agak lemah.
Tapi kan keterangan keterangan.
Lemah atau karena tidak relevan, Pak Jerry?
Membuat pertimbangan-pertimbangan lain ya. Maksud gimana?
Lemah atau ini tidak ada relevansinya, tidak relevan dengan argumentasi yang dibangun oleh tim Ganjar Mahfud? Itu sebenarnya.
Sebetulnya saya kurang melihat ada relevansinya penjelasan ini terkait dengan sengketa hasil dan gugatan 03 gitu ya.
Itu yang saya maksud agak lemah ya.
Ya, tapi kan ini hanya salah satu penjelasan ya.
Ahli yang lain yang jauh lebih substansial.
Kalau saya lihat secara apa, tadi saya ikut nonton juga, yang lebih substansial itu memang berkaitan dengan penjelasan ahli yang terkait dengan Sirekap ya.
Ini berurutan kan, setelah Ibu Lisa itu baru masuk setelah itu Ibu siapa, Ibu Leoni ya.
Yang menjelaskan tentang kecurangan sistematis berkaitan dengan.
Jadi kalau berdasarkan penjelasan itu memang agak apa ya, agak saya sendiri agak ragu ya.
Jadi narasinya apa, tujuannya apa kita belum tahu ya.
Kita sama-sama masih mencoba untuk melihat, menerka ini apa yang ditargetkan, persepsi apa yang kemudian coba dibangun oleh tim paling tidak dari Ganjar Mahfud yang menghadirkan psikolog sosial tadi.
Terima kasih Pak Jerry sudah bergabung bersama kami di Kompas Malam.
Indonesia, Pak Jerry Sumampow sudah bergabung bersama kami. Terima kasih, selamat malam Pak.